Sementara itu menurut Sekjen Nasdem Johnny G. Plate, kegiatan 212 jelas merupakan kegiatan yang syarat politik.
Namun dari tim kampanye nasional Joko Widodo Maruf Amin tidak menanggapi serius isu yang diusung oleh kelompok yang hadir di reuni itu.
Meski mengaku kegiatan itu memberi dampak elektoral bagi pasangan nomor 01, tapi TKN yakin tidak signifikan.
Kegiatan reuni 212 justru dianggap kegiatan yang biasa saja karena sangat jelas muatan politiknya.
Kalau itu tentu tidak membuat terkejut karena memang para inisiator kegiatan, ya, pimpinan-pimpinan yang ada di Reuni 212 itu berada atau berasal dari Badan Pemenangan Nasional Pilpres Paslon 02 atau Prabowo Sandi.
Itu tidak mengejutkan kami, itu hal yang biasa saja.
Apakah itu memberikan implikasi elektoral? Ya sejauh ini kami melihat pasti ada implikasi elektoral.
Apakah signifikan atau tidak, kami tidak melihat itu sebagai berdampak signifikan terhadap basis elektoral Pak Joko Widodo.